Pusatkan perhatianmu pada suaraku.
Tantangan selanjutnya adalah tantangan yang terakhir.
Tiada Tuhan selain Allah.
Dan manusia hanya boleh bergantung kepadanya.
Bukan ke tempat lain.
Yang harus kamu lakukan di tantangan ini.
Selamat datang di ujian Surah An-Nas, Jaka.
Di sini kamu tidak boleh menggunakan serangan.
Termasuk Nogowungu.
Kalau kamu menggunakan serangan.
Lalu apa yang harus aku lakukan?
Carilah batu kuning yang bersinar.
Batu itu akan menolongmu keluar dari alam itu.
Akan ada seseorang yang membantumu, Jaka.
Tapi tetaplah berhati-hati.
Percayalah pada dirimu sendiri.
Jangan biarkan dirimu termakan oleh hasutan yang menyesatkan.

Ketul, matamu dan tubuhmu kenapa?
Ada yang ingin kubicarakan padamu.
Tentang apa ketul?
Kamu tidak lelah dengan semua ini?
terus bertarung tanpa henti
Terus bertarung tanpa henti.
Diam bersamaku di sini.
Kamu hanya menghabiskan waktu untuk menolong orang lain.
Dan juga membahayakan dirimu sendiri.
Kamu seperti lentera.
Redup jika bimbang.
Tolong temukan aku.
Biarkanlah saja dia, Jaka.
Dengarlah kata sahabatmu ini.
Percayalah dengan dirimu sendiri.
Kamu itu sesat. Kamu bukan ketul.
Kamu perlu istirahat.
Akhirnya, kamu menemukanku.
Terima kasih, Jaka.
Kamu lebih memilih harta karun itu dibandingkan sahabatmu.
Seharusnya kau berhenti menolong orang-orang.
Dan ikut denganku.
Jangan sampai aku menyerangmu.
Berdiam diri saja tidak akan bisa menolongmu.
Berani hadapi aku?
Mohon ampun, Kanjeng Sultan.
Patih Agung sekarang sudah bersekutu dengan Kalawangsa.
Dia sekarang berada di gerbang depan.
Prajurit, biar aku sendiri yang memimpin pasukan.
Untuk menghadapi
kesinjahan da'wah kajung sultan
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
Tan.
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
Aku
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
Diinginkan oleh Patih Agung.
Kamu telah berhasil melewati.
Tantangan Surah Anas.
Dan kamu sanggup menjauhi.
Hasutan-hasutan dari jin dan setan.
Yang bisa menyiapkan siapa pun.
Yang ada di alam ini.
Sesuai dengan pengamalan.
Sekarang, pusatkan perhatianmu pada suaraku.
Tantangan selanjutnya adalah tantangan yang terakhir.
Yaitu surah Al-Ikhlas.
Tiada Tuhan selain Allah.
Dan manusia hanya boleh bergantung kepadanya.
Bukan ke tempat lain.
Yang harus kamu lakukan di tantangan ini.
Apa yang kalian lakukan?
Pergi dari sini.
Biar aku yang menahan mereka.
Cepat pergi dari sini.
Aku akan membunuh kalian semua.

Dua orang itu akan aku balaskan dendamnya.
Kelihatannya kamu gagal di ujian ini.
Mari Kanjeng Sunan.
Jangan kalian lengah.
Kita baru memenangkan pertempuran.
Tapi kita belum memenangkan.
Peperangan yang sesungguhnya.
Kirimkan semua prajurit kita.
Kalahkan semua prajurit dari Gunung Tidar.
Kita juga harus mencari Patih.
Para serangga yang ketakutan.
Kalian akan tahu sendiri.
Bagaimana orang yang menentangku.
partner juga aika bisa
aku akan mempertahankanmu
Aku
aku akan memb contacted